Kami akan menampakkan sedikit apa yang dijelaskan oleh Kepala BNPB. Tangan, tangan, tangan, tangan, tangan.
Terima kasih, perkenalkan saya Muhammad Fadli, Deputi Bidang Geofisika.
BMKG. Apa yang disampaikan Ibu Kepala BMKG tadi sudah cukup banyak.
Dan saya akan tambahkan sedikit bahwa.
Pertama, peringatan dini tsunami itu dikeluarkan ada tiga level.
Level waspada itu kurang dari 50 cm.
Kemudian antara 50 cm ke kurang dari 3 meter itu level siaga.
Dan di atas 3 meter itu adalah level awas.
Pada waktu pertama kali BMKG sudah mengeluarkan peringatan dini tsunami.
waktu estimasinya itu tujuh belas dua puluh dua empat puluh tiga
Itu kita sudah keluarkan statusnya itu siaga.
Itu di Kota Palu ya, yang dekat pelabuhan, ada pelabuhan di situ.
Itu sudah dikeluarkan di situ dengan ketinggian antara 0,5 meter sampai 3 meter gitu.
Jadi ada saksi mata mungkin yang melihat 1,5 meter.
Itu sudah masuk di dalam level yang dikeluarkan oleh BMKG dalam peringatan dini tsunami.
Kemudian bergerak terus dengan jarak 237 km dari Palu.
Itu adalah Mamuju.
Di sana kami juga mendapatkan data dari TNGH.
Itu ketinggiannya itu 6 cm.
Di ketinggian di muka laut rata-rata itu 6 cm dengan jarak 237 km.
Sehingga itu masuk level waspada.
Dan itulah kami melakukan pengakhiran peringatan dini tsunami.
Jadi tsunami sudah terjadi gitu di Palu sebelum sampai ke Mamuju.
Sehingga di Mamuju itu dan karena levelnya waspada dan tidak signifikan.
Sehingga peringatan ini.
Kita akhiri seperti itu.
Mungkin Pak Rahmat, silakan Pak.
Kamu mau ditambahkan?
Saya Rahmat Triyono, Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami.
Jadi tadi sudah disampaikan Ibu Kepala BMKG pada pukul
17.02 BMKG telah merilis informasi dan peringatan dini tsunami.
Dan kemudian tsunami level tadi sudah sampaikan.
Siaga dan waspada.
Siaga untuk wilayah Palu.
Ketinggian setengah sampai 3 meter.
Dan Donggala dan sekitarnya adalah waspada.
Tercatat memang video yang beredar.
Dan kami sudah confirm bahwa itu betul terjadi tsunami di Palu.
Karena Kepala BMKG di Palu kebetulan ada di sini.
Kami seputarkan videonya.
Firm bahwa itu adalah tsunami yang terjadi di Palu.
Di dekat pelabuhan.
Palut Grand Mall.
Dan firm itu makanya kami menyatakan bahwa betul telah terjadi tsunami.
Di sana.
Sayang sekali di Kota Palu.
Sekitar Palu itu.
Sekitar pelabuhan tidak ada data observasi dari tide gauge.
Sehingga kami tidak bisa mengukur.
Secara pasti tingginya berapa.
Hanya melihat dari video mungkin diperkirakan sekitar setengah meter ya.
1,5 meter sampai 2 meter.
Mungkin estimasi dari situ.
Dan kami mengakhiri warning tsunami.
Karena ada data Tejgate yang di Mamuju.
Itu cukup jauh.
6 cm.
Karena sudah tidak signifikan.
Maka BMKG segera menyatakan warning tsunami dinyatakan berakhir.
Tsunami tidak signifikan.
Tidak ada tsunami lagi setelah itu.
Namun yang perlu diwaspadai.
Adalah justru saat ini adalah gempa-gempa susulan yang masih terjadi.
Sampai dengan pukul 9.
WIB 9 malam ini.
Telah tercatat 31 kali gempa bumi susulan.
Gempa bumi dengan magnitudo 6.0.
Dan menimbulkan korban jiwa.
Dihajar lagi dengan kekuatan 7.0.
Dan setelah.
Kemudian ada 6,3.
Dan 6.2 juga berikutnya.
Ini gempa-gempa yang cukup signifikan.
Bangunan-bangunan rumah yang kondisi sudah retak.
Tentunya kami masih akan memonitor.
Beberapa hari ke depan.
Seperti hanya gempa di Lombok.
Juga terjadi sampai beberapa minggu.
Kami tetap akan memonitor.
Gempa-gempa susulan ini.
Sampai kapan akan berakhir?
Dan ini yang perlu diwaspadai adalah.
Gempa susulan yang masih akan terjadi.
Di beberapa hari ke depan.
Mungkin beberapa minggu ke depan.
Ya, khususnya di sekitar Palu Donggala untuk.
Sementara waktu tidak mendiami rumah-rumah yang kondisinya sudah.
Retak atau miring.
Kecuali kalau memang bangunan itu kokoh ya.
Mungkin tambahan saya dari itu saja.
Mungkin dari teman-teman media.
Ada yang perlu klarifikasi?
Didetailkan.
Silakan, Mbak dari CNN.
Dari CNN, Pak. Untuk ketinggian.
apakah ada informasi
Antara setengah meter sampai dengan 1,5 meter.
buat biasa maksudnya
di pantai jaraknya
sampai pantai minggu
bisa sampai berapa
apakah yang kemarin
Luar biasa masuknya langsung.
Ini.
Jaraknya.
tapi kalau melihat kolanya

Yang.
masih juga harus diwaspadai
Gempa susulan. Tapi kalau melihat polanya, pola-pola gempa tektonik seperti ini, apakah
Kita belum dapat data akurat ya.
Sampai berapa masuk ke darat?
Yang pasti BMKG besok.
Telah menyiapkan tim.
Ee.
Untuk survei gempa merusak.
Sampai masuk ke daratan.
Kita akan ukur semuanya.
Sehingga kami belum punya data.
Untuk sementara ini.
Belum ada data ini.
Gempa susulan masih terjadi.
Kita berharap tentunya.
Kalau tidak signifikan.
Sepanjang gempa-gempa susulannya.
Masih kurang dari.
Tidak akan terjadi tsunami.
Kita tetap akan.
Terus kita akan monitor.
Tidak ada gempa.
Yang lebih besar.
Ini tadi.
itu dulu punya
Ya, ini tadi sudah disampaikan oleh Ibu Kepala BMKG bahwa ini disebabkan oleh sesar Palu Koro yang di sekitar Selat Makassar.
Dan gempa-gempa susulan memang kemudian kalau kita plot memang membentuk sebuah kelurusan dengan sesar Palu Koro.
Dan sudah pasti kalau gempa besar akan selalu diikuti oleh gempa-gempa susulan.
Dan gempa-gempa susulan sudah kita plotting.
Dan dalam catatan kami memang yang signifikan itu ya, dengan magnitudo di atas 6 itu terjadi 3 kali.
Cukup signifikan, yaitu pada saat beberapa menit setelah terjadi gempa 7.7 tercatat pada pukul 17.14 itu 6.3, kemudian 17.16 itu 6.
Itu artinya hanya selisih 2 menit itu terjadi gempa yang.
Cukup signifikan ya, dari 6,3 menjadi 6,2.
Bahkan pada 17.25 itu juga terjadi lagi dengan magnitudo 6.2.
Selanjutnya kekuatannya di bawah 6.
Dan sampai tadi saya sampaikan bahwa pukul 9 malam ini tercatat 31 kali gempa susulan.
Sebelumnya yang jam 2 siang tadi ya dengan magnitudo 7, eh sorry, magnitudo 6.0 itu tercatat gempa-gempanya sebelum gempa 7.7 itu.
Sebanyak 27 kali.
Gempa. Ya, sebelum 7.7 ada gempa-gempa yang terjadi itu sebanyak 27 kali dan kemudian terjadi 7.7 dan selanjutnya sekarang gempa susulannya berjumlah.
31 kali. Ya.
Ini kan di Humbala masih terputus kuota.
Atau pemukiman atau desa terdekat Donggala yang
Kira-kira berapa jauh, Pak? Kota apa, Pak?
pukul sembilan malam itu apa
Itu.
pukul sembilan malam itu apa
pukul sembilan malam itu apa
pukul sembilan malam itu apa
Seperti apa, Pak? Apa lebih ke pegunungan?
Bukit aja Pak. Terus terakhir, sementara itu dulu Pak. Ya, terima kasih. Kalau melihat daerah yang Bapak sampaikan tadi, memang di situ daerah pegunungan.
Ada apa pegunungan dan di situ memang komunikasinya sekarang memang lagi off kan. Dan memang biasanya memang kalau.
Gempa besar seperti yang ada saat ini, jangan yang 7.7 ya, yang 6 aja yang waktu di Lombok kan semuanya mati gitu. Jadi yang terjadi di Lombok, contohnya di Lombok itu karena
Listriknya mati, segala macam mati, sehingga informasi yang dikirimkan dari BMKG itu tidak keluar, sehingga kita melalui misalnya mobile phone ya, kita kan bisa lihat info BMKG di situ kan bisa. Tapi kalau langsung dari kantor BPBD juga hancur kan, jadi PLN mati. Kalau di daerah ini lokasinya.
Di daerah Donggala ini memang daerah dataran tinggi di situ. Ada gunung, kemudian jurang. Jadi itu yang menyebabkan salah
Satu untuk memang aksesnya juga lebih sulit gitu. Kalau di Palu kan memang saat ini memang kan.
Jadi itu tadi, jadi mungkin ke depannya kita bisa memanfaatkan misalnya radio komunikasi atau yang.
Lain gitu, seperti itu. Mungkin menambahkan ya, bahwa Palu itu bentuknya teluk. Seperti kita ketahui bahwa Palu itu
Bentuknya teluk sehingga kalau ada air ya mungkin sumber gempanya agak jauh sebenarnya dari teluk.
Kemudian ada menimbulkan tsunami, mungkin yang masuk hitungannya hanya beberapa puluh senti, tapi begitu masuk banyak yang ke teluk.
Sehingga bisa saja menimbulkan tinggi yang lebih tinggi daripada daerah lainnya.
Mamuju itu hanya 6 cm, 6 cm ya di Mamuju karena bukan bentuk teluk, sementara di Palu bentuk.
Bentuknya adalah teluk, sehingga ini bisa yang memicu tingginya tsunami menjadi lebih tinggi karena begitu air.
Air laut yang masuk banyak volumenya, sementara di ujungnya adalah mengecil, mengecil.
Sehingga akhirnya pada di ujung teluk itu tinggi tsunami-nya lebih tinggi lagi, teramplifikasi.
Itu.
Ya, silakan dari Metro. Pak Nadiem dari Metro TV.
Jadi kan ini peringatan.

Karena hasil riset di lapangan Mamuju ini 6 cm. Nah, apakah kemudian yang jaraknya
Dari tempat yang sebelumnya tsunami itu bisa dijadikan acuan.
tapi itu mungkin daerah yang konversi ada di bumbang susulan berarti terpusatnya di donggalan dan juga palu ya pak ya
Kedua mungkin daerah yang potensi adanya gempa susulan berarti terpusatnya di Donggala dan juga Palu ya Pak ya? Ya. Jadi berkaitan dengan bagaimana BMKG menyatakan warning ini akan berakhir.
Bahwa memang SOP-nya begitu, tentunya harus ada data observasi.
Data observasi bisa dari test gate, bisa jadi dari laporan masyarakat, ya, bisa juga dari CCTV.
Yang termonitor juga dari BMKG ya bisa melihat, tapi di Palu kebetulan memang tidak ada.
Yang jelas laporan dari masyarakat juga menjadi sebagai justifikasi bagaimana kami menyatakan memberikan warning dinyatakan berakhir.
Berdasarkan data TJ yang tadi di Mamuju, yang jaraknya cukup jauh, itu hanya 6 cm memang.
Dasar itulah kami begitu tercatat di Mamuju hanya 6 cm, maka sesaat kemudian.
BMKG menyatakan karena ini tidak signifikan lagi, menyatakan warning tsunami dinyatakan berakhir.
Di Mamuju tadi sudah sampaikan oleh Ibu Kepala BMKG, tercatat pada pukul berapa tadi? 17.27.
Kemudian pada pukul 17.36 kami menyatakan bahwa warning tsunami dinyatakan berakhir.
Jadi kurang lebih sekitar 10 menit kemudian setelah data dari Mamuju.
Kami menyatakan warning dinyatakan berakhir.
Gempa susulan itu terpusat ya sekitar Donggala sampai ke Palu ya. Itu.
Kalau kita plot gempa susulannya itu membuat kelurusan ya.
Palu Koro, dengan sesar Palu Koro.
Itu makanya kami juga menyimpulkan bahwa gempa ini dipicu oleh aktivitas dari sesar Palu Koro.
Nanti kita sampaikan ya, nanti gempa-gempa susulan.
Mungkin bisa.
Nah, itu bisa dilihat.
Paling atas berarti yang
Belum, nggak ada.